Selanjutnya kita beralih ke dalam negeri, PB Perbakin menargetkan minimal 3 emas dari 16 emas yang tersedia pada SEA Games 2019.
Emas diharapkan hadir dari nomor-nomor baru yang dipertandingkan.
Dan informasi menarik ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat berakhir pekan dan juga salam sports. PB Perbakin serius mempersiapkan atletnya menuju SEA Games 2019. Lebih dari 40 atlet disiapkan untuk berburu medali di multi-event regional Asia Tenggara. Atlet-atlet
Mental. Ada 16 nomor yang akan dipertandingkan pada SEA Games Filipina. Perbakin pun menargetkan minimal meraih 3 medali emas. Ketua Umum menyampaikan tiga lah, kita berusaha dapat tiga. Tiga emas. Tapi di luar itu kan Ketua Umum bilang, kalau bisa sebanyak-banyaknya.
Atlet optimis menatap SEA Games 2019 karena tim Indonesia sedang mengalami tren peningkatan pada tahun ini.
Hal ini terbukti di ajang SEASA, Indonesia mampu menyabet 29 dari 68 medali emas yang tersedia.
Untuk persiapan sekitar 60-70% karena kami masih apa.
Mempersiapkan.
Dari segi fisik, kami masih dalam proses.
Dari pelatih kami dihantam dengan fisik satu minggu 3 kali untuk menghadapi hari-hari yang ke depan.
Dan juga kami dihadapkan dengan pertandingan-pertandingan ada yang sekarang ini kami hampir setiap bulan ada pertandingan.
Selain pemusatan latihan di Jakarta, PB Perbakin juga akan menjadikan Sintong Panjaitan Cup pada akhir September sebagai ajang penentuan tim inti SEA Games.
Selanjutnya tim juga akan diboyong.
Menuju Hannover, Jerman untuk training camp pada bulan Oktober mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.